Saat ini dunia memang tengah menggandrungi teknologi artificial intelligence alias kecerdasan buatan.
Memang dengan kecerdasan buatan ini, sesuatu dapat bergerak sendiri tanpa perlu dikendalikan manusia.
Namun apa jadinya jika senjata berkonsep otonom
Akankah membuat dunia kita ini aman atau justru akan menjadi ancaman bagi dunia?
Sebuah drone diciptakan untuk menjadi senjata yang mematikan.
Selain bentuknya yang kecil seperti serangga, drone dapat menembakkan peluru.
Drone dibekali teknologi kecerdasan buatan sehingga bisa terbang dan bermanuver tanpa perlu dikendalikan manusia.
Drone ini juga sulit dilumpuhkan karena mampu menghindar dari serangan.
Dengan kecerdasannya itu, drone otonom ini bisa dengan mudah mengincar targetnya.
This is how it works. Did you see?
Drone dengan inteligensi tinggi seperti ini siap diproduksi massal.
Baik untuk kepentingan militer, swasta, atau kepentingan pribadi. A $25 million now.
Buys this. Enough to kill half a city. All bad.
Video mengenai senjata otonom ini bukanlah kenyataan.
Video dibuat oleh sebuah organisasi anti senjata sebagai bentuk kampanye menentang produksi senjata otonom.
Video kampanye tersebut memperlihatkan ancaman atau dampak negatif yang bisa ditimbulkan dari kehadiran senjata otonom.
Dalam video diperlihatkan senjata otonom mampu untuk melumpuhkan kelompok teroris.
sekaligus mengincar anak sekolah

sekali lagi video ini memperlihatkan ancaman atau dampak negatif yang bisa ditimbulkan dari kehadiran senjata otonom
Para penggagas kampanye anti senjata otonom yakin.
Sangat berbahaya untuk mempercayakan senjata pada sebuah mesin.
Mereka memprediksi akan banyak korban berjatuhan dari senjata otonom.
Mulai dari lawan politik,
Hingga orang tidak bersalah sekalipun.

Apalagi sejumlah negara diisukan tengah mengembangkan robot pembunuh dengan kecerdasan buatan sebagai persenjataan militer.
Isu ini bahkan telah sampai di meja PBB dan dibahas dalam konvensi mengenai senjata tahun 2014 lalu.
Beberapa tahun belakangan, dunia memang dipertontonkan dengan teknologi artificial intelligence alias kecerdasan buatan.
Para produsen produk teknologi ramai-ramai membekali produk mereka dengan teknologi artificial intelligence.
Teknologi AI seakan mampu menyentuh hampir semua aspek kehidupan manusia.
Dari perangkat kecil di rumah hingga sektor transportasi.
Dengan alibi kecanggihan dan mempermudah kehidupan, teknologi AI cepat diterima oleh masyarakat. That is doing actions that we don't want people.
Memang tidak semua yang mendukung.
Beberapa figur besar di dunia teknologi justru merasa teknologi AI perlu dibatasi.
Pemilik perusahaan SpaceX dan Tesla, Elon Musk,
Mengatakan teknologi kecerdasan buatan.
Ibarat memanggil iblis ke dunia.
Musk yakin kecerdasan buatan yang ditanamkan pada mesin atau robot.
Berpotensi menjadi bumerang bagi manusia.
Sementara pendiri perusahaan Microsoft, Bill Gates,
Sangat khawatir dengan liarnya perkembangan artificial intelligence. I don't think there's a need to panic.
Khusus untuk senjata, kehadirannya memang selalu menjadi kontroversi.
Terlebih dengan teknologi canggih seperti kecerdasan buatan.
Ibarat dua mata pisau, di satu sisi senjata mampu menciptakan keamanan.
Tapi di sisi lainnya bisa menjadi ancaman.